Dan untuk membahas hal ini sudah bergabung melalui sambungan virtual Direktur Eksekutif Gabungan Pengusaha Kelapa Sawit Indonesia Mukti Sarjono.
Selamat pagi, Pak Mukti.
Selamat pagi Mbak Megi, salam sehat.
Salam sehat, Pak.
Pak, kabarnya tim GAPKI berangkat ke Uni Eropa untuk membahas undang-undang terkait deforestasi ini.
Kita memang sangat ini ya, sangat apa surprise gitu ya dengan diberlakukannya undang-undang deforestasi oleh EU.
Nah, tentunya kita sebagai produsen kelapa sawit terbesar dan juga nanti bersama-sama Uni Eropa ingin bersama-sama Malaysia.
Ingin menyampaikan kepada EU bahwa.
Apa yang disampaikan oleh EU ini sebenarnya kurang tepat lah ya.
Karena pemerintah sudah sangat sangat berusaha untuk melakukan menurunkan angka deforestasi dan angkanya juga sudah jelas sangat menurun.
Pak Presiden juga sudah demikian.
Nah, kita mengharapkan misi joint mission ke EU ini dapat memberikan pencerahan lah kepada.
Kepada EU bahwa apa yang dikhawatirkan oleh EU itu sebenarnya.
Tidak tepat lah, tidak benar.
Baik, Pak Mukti tadi langsung saja menyebut terkejut begitu ya.
Dan sebenarnya seberapa besar imbas dari penerapan EU Deforestation Regulation atau EUDR bagi produk komoditi Indonesia?
Ada berapa potensi kehilangan pendapatan dari dampak undang-undang terbaru ini?
Iya, sebenarnya sih terkejut sih enggak ya.
Sebenarnya karena pada prosesnya kita juga melakukan dialog ya sebelum ini diketok tanggal 19 April 2023 kemarin.
Tapi memang ya itulah, kalau kita bicara EU, kita anggap mereka selalu melakukan proteksi terhadap produk produk kita.
Dan proteksinya berpindah-pindah, Mbak, berubah-ubah terus.
Jadi dulu menganggap sawit tidak sehat, kemudian sawit membunuh hewan yang dilindungi dan sebagainya.
Dan sekarang ini adalah masalah deforestasi.
Memang kalau kita melihat dampak, Mbak Megi, ekspor kita ke
Ke Uni Eropa meskipun mereka melakukan berbagai restriksi.
Ekspor kita tetap tinggi ya ke Uni Eropa, sekitar 3 sampai 4 juta ton.
Jadi kalau ini memang akan diberlakukan memang akan berdampak.
Tapi dampaknya seberapa besar?
Tentunya kita lihat aturan mainnya.
Karena yang kalau kita lihat aturan mainnya adalah bahwa yang akan dikenakan adalah tanaman.
Ditanam atau melakukan deforestasi sejak 31 Desember 2020.
Nah, kalau untuk perkebunan besar, nampaknya ini tidak akan lolos saja, Bu, Mbak Megi.
Karena kita sudah cukup lama kita sudah melakukan moratorium pembukaan izin baru untuk kelapa sawit.
Jadi yang akan terkena dampak yang besar adalah kepada petani sawit.
Karena petani sawit kan dibebaskan untuk melakukan penanaman baru.
Nah, ini yang menurut kami akan sangat besar adalah kepada petani sawit.
Nah, kemudian kalau petani sawit misalnya dia itu melakukan pengolahan atau menjual TBS-nya kepada perkebunan besar untuk diolah menjadi CPO.
Tentunya CPO itu tidak bisa laku.
Kalaupun nanti akan dicampur dengan minyak punyanya perguruan besar, ya jelas akan kita tidak bisa.
Uni Eropa.
Tidak akan mentolerir sehingga akan berdampak kepada masalah itu.
Masalah kita tidak bisa mengekspor.
Belum lagi tentunya adalah biaya.
Karena harus melakukan due diligence dengan berbagai persyaratan yang lain.
Baik, ini akan berdampak besar bagi petani sawit.
Bagaimana Pak memastikan produk kita memenuhi standar aturan tersebut?
Karena ada uji kelayakan kepada semua negara eksportir.
Lah itu Mbak, tadi saya sampaikan.
Salah satu yang akan di due diligence adalah kapan tanaman itu ditanam.
Atau kapan ditanam dengan melakukan deforestasi.
Jadi kalau ditanamnya setelah 31 Desember 2000.
Maka akan terkena regulasi ini.
Kemudian selain itu, mereka juga melakukan istilahnya pengaturan lain.
Pengaturan lain. Apakah tanahnya legal?
Kemudian petanya di mana.
Kemudian juga melakukan due diligence oleh pihak ketiga.
Yang tentunya ini akan menambah cost ya, menambah cost.
Karena kalau kita mengikuti aturan main di Indonesia,
Kita sebagai negara berdaulat.
Indonesia sudah mempunyai sistem sertifikasi kelapa sawit berkelanjutan, ISPO.
Nah, tentunya ini mestinya mereka harusnya memahami dan juga mengakui bahwa.
Standar Indonesia Sustainable Palm Oil harusnya mereka akui.
Sebagai standar keberlanjutan kelapa sawit Indonesia.
Jadi kalau ini menambahkan cost lagi untuk due diligence dalam rangka EUDR.
Tentunya ini menambah beban biaya juga bagi produsen sawit di Indonesia.
Juga termasuk bagi petani kecil.
Baik, Pak Mukti, produk kelapa sawit salah satu yang terkena imbas.
Karena para petani ini kesulitan memenuhi persyaratannya.
Dan apakah sudah ada
Strategi ataupun training tertentu untuk mencegah kendala pemenuhan persyaratan tersebut?
Begini Mbak, kalau secara detailnya ya, EUDR-nya kan baru istilahnya baru undang-undangnya lah ya, baru regulasi. Tetapi secara teknisnya ini kita masih menunggu seperti apa teknis pemberlakuannya di lapangan. Dan inilah yang mungkin salah satu dari misi yang ke Uni Eropa itu adalah bagaimana teknis pelaksanaan di lapangan.
Tapi kalau bagi kita, kalau itu memang diterapkan secara ketat gitu ya.
Ya, salah satu jalan yang paling aman adalah bahwa.
Kalau CPO yang akan diproduksi oleh petani yang setelah 31.
Desember.
2020 ya lebih baik digunakan di dalam negeri.
kalau di dalam negeri kan nggak ada masalah
Ini kan yang hanya untuk ekspor saja.
Baik, dari petani kelapa sawit kita beralih ke perusahaan kelapa sawit ya.
Pak, dalam EUDR setiap eksportir produk yang disasar undang-undang itu.
Harus menyerahkan dokumen uji tuntas dan verifikasi.
Dalam dokumen tersebut juga disebutkan bahwa eksportir harus menjamin.
Produk mereka tidak berasal dari kawasan hasil penggundulan hutan.
Yang dilakukan mulai 1 Januari 2020.

Apakah kriteria ini cukup sulit untuk dilakukan oleh perusahaan di Indonesia?
Kalau bagi perusahaan Indonesia tidak sulit, Mbak.
Karena kita sejak zaman Pak SBY sudah melakukan moratorium izin usaha perkebunan kelapa sawit.
Jadi tidak ada lagi pengembangan baru mulai 1 Januari 2021.
Yang menjadi masalah adalah.
Karena biaya untuk due diligence itu, Mbak.
Karena setiap produk yang akan nanti kita ekspor harus dilakukan due diligence.
Nah, ini kan biaya.
Padahal secara regulasi di Indonesia sudah tidak ada lagi izin baru.
Ataupun pengembangan baru untuk perkebunan besar.
Sejak adanya moratorium perizinan usaha kelapa sawit.
Baik Pak, biaya due diligence ini menarik ya untuk kita gali lagi lebih dalam.
Kira-kira berapa persen?
Dari cost? Nah, kita belum tahu, Pak. Karena
Karena teknisnya seperti apa dan siapa yang melakukan pun.
Sampai sekarang kita masih menunggu implementasinya seperti apa.
Baik, Pak Mukti.
Ini menarik sekali ya.
Dan denda ini akan bayar ke lembaga apa, Pak?
Nah itu Mbak, lagi-lagi.
Belum dapat detailnya seperti apa.
Karena kalau dari sisi totalitas ekspor kita ke Uni Eropa kan lumayan 4 juta tonan.
Atau hampir 4 miliar US dollar atau lebih.
Makanya ini kan terus dari GAPKI dan juga pemerintah.
Indonesia dan juga Malaysia ingin agar aturan ini jangan sampai merugikan negara produsen.
Baik Pak, terakhir harapan dari GAPKI sendiri yang sedang menuju ke Uni Eropa.
Ingin mencapai regulasi seperti apa seterusnya?
Ya, kita harus apa?
Uni Eropa tentunya harus pahami ya bahwa.
Kita ini negara yang juga berdaulat.
Pak Jokowi juga sudah menyampaikan bahwa Indonesia sudah berusaha untuk melakukan penurunan angka deforestasi.
Dan itu juga sudah sangat berhasil.
Tentunya ini harus menjadi pemahaman bagi mereka.
Sehingga sawit kita ini janganlah terus menjadi objek untuk istilahnya negative campaign ya.
Ataupun objek restriksi sehingga menjadi kesulitan kita untuk ke pasar Eropa.
Kalau kita dari sisi pengusaha sebenarnya pasar dunia itu sangat terbuka ya Pak.
Jadi tidak hanya Uni Eropa.
Kita ekspor ke India bisa sampai 7 juta ton.
China juga sebesar itu.
Pakistan juga sebesar itu.
Kemudian penggunaan dalam negeri dengan B35 juga sudah sangat besar.
Jadi melihat kondisi seperti itu sebenarnya ya pasar Eropa.
Kalaupun sampai terjadi.
Hal-hal yang sangat benar-benar restriksinya sangat ketat, ya mungkin kita akan mengikuti pemerintah bagaimana kebijakan pemerintah yang lebih baik.
Tapi kalau dari sisi pengusaha, ya pasar tetap harus kita pertahankan.
Tapi kalau memang tidak menguntungkan ya mungkin kita perlu ada cari lain negara lain karena minyak ini sangat banyak peminat.
Baik, kami akan terus memantau perkembangan peraturan dari Uni Eropa.
Terkait dengan deforestasi.
Terima kasih Pak Mukti sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Business dan Referensi.
Oke, makasih Bang.